Inilah video yang menjadi viral yang memperlihatkan aksi ugal-ugalan sopir mobil penumpang umum.
Yang tidak mau dihentikan polisi lalu lintas.
Ironisnya, mobil menyenggol Polantas yang mengendarai sepeda motor.
Akibatnya petugas terjatuh dan terluka, sedangkan pelaku tancap gas melarikan diri.
Diketahui video berdurasi 14 detik ini diunggah ke Instagram oleh akun Dorobei.
Dan sudah dilihat lebih dari 140 kali.
Bukan hanya itu, aksi yang membahayakan nyawa orang lain itu dikecam ribuan warganet.
Setelah 6 jam melakukan pencarian,
Petugas menangkap pelaku Ahmad Anton, 27 tahun.
Yang bersembunyi di rumah kerabatnya di Desa Tarokan, Probolinggo. Hmm? Sengaja, kaget. Kok sampai dikejar kok udah berhenti gitu? Ya, nggak bisa ngontrol detail lagi. Berapa tahun sampai nyopir itu? Kalau nyupirnya nggak lama, baru buat SIM aja. Terus SIM-nya baru punya? Cuman SIM A. Sebelumnya, polisi lalu lintas menggelar operasi
Pantura Dringu. Saat dihentikan oleh polisi, sopir memilih kabur hingga terjadi kecelakaan. Yang pertama perlu kami sampaikan memang betul itu dialami oleh anggota kami, Satlantas Polres Probolinggo. Kejadiannya di wilayah Kota Probolinggo. Namun berkat koordinasi kami dengan masyarakat, 6 jam setelah kejadian bisa berhasil kami amankan di wilayah Kabupaten Probolinggo.
Karena kecelakaan terjadi di wilayah hukum Polres Probolinggo Kota, penyidikan dilakukan oleh Polresta.